Keren banget ya tempatnya ya.
Nah, tempat yang akan kita kunjungi ini jauh lebih keren.
Karena dari teman-teman saya yang udah pernah ke sana dan juga dari sosial media.
Pemandangan yang di tempat yang akan kita kunjungin ini nih mempunyai pemandangan yang luar biasa.
Tapi untuk menuju ke sana harus menggunakan kapal kira-kira sekitar 20 hingga 30 menit.
Kampung Rangko ditempuh sekitar 1 jam perjalanan dari Labuan Bajo.
Untuk ke sana, kita bisa menyewa kapal nelayan dengan biaya sekitar Rp300.000.
Untuk pulang pergi dengan kapasitas 5 orang.
Meski berada di pulau dan jauh dari keramaian,
Protokol kesehatan bagi pengunjung dan petugas harus tetap dilakukan.
Masker harus tetap dipakai.
Jaga jarak dengan wisatawan lain.
Dan juga selalu menjaga kebersihan tangan.
Biaya masuk ke Kampung Rangko Rp20.000.

Kasih ya, Pak. Untuk sampai ke Kampung Rangko, mari.
Kita berjalan menyusuri jalan setapak.
Lelahnya berjalan kaki terbayarkan dengan pemandangan pantai yang luar biasa.

dan juga opens pantai yang luar biasa
Tak hanya melihat pantai biru yang menyegarkan mata.
Saya pun tak melewatkan untuk masuk ke Gua Rangko.
Ini keren banget sih.
Ornamen bagian atasnya nih, stalaktitnya ini begitu eksotis.
Emang sih harus ke sini jalan 5 menitan lah setelah dari dermaga tadi.
Ada ornamen yang indah dan juga itu tuh.
Kolam air. Bikin gak sabar untuk segera berenang.
Ganti baju dulu ya.
Wah, air di gua ini sangat jernih dan tidak ada orang selain saya di gua ini.
Jadi saya bebas berenang di sini seperti di kolam pribadi.
Air di Gua Rangko adalah air asin yang bersumber dari laut yang masuk lewat celah.
Yang menghubungkan kolam di dalam gua dengan laut lepas.
Dalamnya 3 sampai 4 meter.
Berenang di sini asik banget sih.
Pengalaman yang asik banget.
Lihat tuh. Airnya warnanya toska, dan karena memang yang paling pas untuk berenang di sini.
Merasakan sensasi di sini tuh kira-kira pukul.
Siang, begitu cahaya mataharinya masuk dari bibir goa.
Rasakan kayak begini nih, hanya di Indonesia aja.
Lihatlah bagian atas Gua Rangko ini.
Cantik dengan ornamen stalaktit.
Dari Gua Rangko, saya melanjutkan perjalanan untuk melihat permata biru tersembunyi.
Tersembunyi lainnya di Labuan Bajo.
Sama seperti ke Kampung Rangko, saya pun harus berjalan kaki dengan melewati medan yang lumayan berat.
Dan menguras tenaga.
Tapi semua lelah itu terbayarkan dengan pemandangan sekeliling saya yang sangat indah.
Inilah Cunca Wulang.
Cunca berarti air terjun dan wulang berarti bulan.
Jadi Cunca Wulang bisa diartikan air terjun dari bulan.
retap retap metung alam
jangan lupa nilai dan kekuatan
tarung dengan adalah

Memang sih perjalanannya lumayan.
Tempat wisata alam bisa menjadi tempat relaksasi.
Dan buat saya di sini nih menjadi tempat relaksasi yang top lahir batin.
Air di sini tidak terlalu dalam dan juga tidak terlalu dangkal.
Jadi kita bisa berenang atau sekedar berendam di sini.
Nah, puas menjelajah berjalan kaki hari ini, perut pun terasa lapar.
Pilihan saya untuk makan siang kali ini adalah ke Dapur Tara di Desa Liangdara.
Setiap pengunjung yang datang ke Desa Liangdara akan disambut secara adat.
Penyambutan adat ini sebagai penghormatan pengunjung yang menjadi bagian keluarga.
Tak lupa, meski di tempat yang jauh dari keramaian, tetap saja protokol kesehatan harus selalu dilakukan.

Kita istilahnya dari kebun menuju ke meja makan.
From garden to table.
Ya, pangsa pasarnya yang selama ini teman-teman penyuka alam, teman-teman backpackers traveling.
Itu kita terima banyak sekali di sini.
Dan mereka tidak hanya mau makan, tapi mereka mau dari kebun dengan kegiatan berkebun, memetik.
Dan kita memperkenalkan sekalian memasak bersama mereka.
dan kita memperkenalkan sekalian memasak bersama mereka
Bajo, masakan Manggarai dan Flores.
Di dapur Tara ini beragam menu disajikan.
Dari makanan pembuka, utama, hingga kopi rempah yang disajikan secara unik.
Selamat menikmati. Kita akan coba ini. Makasih, Alis.
Dan kali ini saya mencoba ayam asap yang baru saja dimasak.
Cocok dengan suasana mendung pada sore ini.
Ini.

ini rasanya enak banget
Perpaduan antara ayam asap ditambah juga dengan nasi yang dicampur sama jagung dan juga kacang merah.
Plus sambal nanas atau bahasa Manggarainya nggurus pandang.
Ditambah juga dengan penyajian yang begitu eksotis.
Ini nih, kayak gini menggunakan pelepah pinang.
Suasananya juga asik banget.
Pokoknya makan di sini tuh sangat.

Bucket list traveling saya dengan menikmati Gua Rangko.
serta menyantap makanan lokal dengan sensasi berbeda
Serta menyantap makanan lokal dengan sensasi berbeda.
Kini sudah terwujud.
Indahnya lukisan alam Indonesia di Labuan Bajo akan terus membekas di ingatan saya.
di meliputan cnn indonesia labuan bajo

In association.